Putri Rizieq Shihab baru saja menggelar akad nikah bersamaan dengan Maulid Nabi pada 14 November 2000.
Banyaknya orang yang hadir membuat kerumunan tidak terhindarkan.
Protokol kesehatan pun terlewat untuk dijalankan dan dikenakan denda sebesar 50 juta rupiah.
Perihal pernikahan, pemerintah sebenarnya sudah mengizinkan menggelar resepsi sejak adanya new normal.
Dengan catatan sesuai protokol kesehatan yang ketat.
Perencana pernikahan atau wedding organizer Steven Willy Alexander pun membagikan tips protokol kesehatan.
Apa yang bisa diterapkan saat menggelar acara pernikahan sesuai anjuran pemerintah?
Untuk menggelar acara resepsi, banyak hal yang harus dilakukan dengan detail.
Mulai dari protokol 3M yang harus dijalankan oleh seluruh pihak.
Mulai dari vendor,
Dengan pemberlakuan aturan jaga jarak,
Pengantin tidak lagi bisa mingle dan melempar bunga.
Ucapan selamat dari tamu kepada pengantin dilakukan dari jauh, tidak perlu naik ke panggung.
Para tamu pun disediakan tempat duduk yang berjarak dan tidak diperkenankan makan sambil berdiri.
Makan bisa dilakukan di tempat dengan sitting buffet atau mengambil sendiri.
Namun, pelayan resto yang mengambilkan makanan memakai pelindung diri yang lengkap.
Selain itu, jika tamu yang diundang cukup banyak, maka pilihannya juga bisa membuat acara menjadi beberapa sesi.
Untuk resepsinya, jadi ada yang siang, sore, dan malam.
Tetapi kita antara sesi itu kita juga harus memberikan waktu kepada teman-teman petugas protokol kesehatan untuk mendisinfektan ketika pergantian tamu undangan.
Untuk membatasi tamu yang hadir,
Kondangan online juga bisa jadi pilihan dengan live melalui media sosial.
Hal ini juga yang dilakukan oleh calon pengantin Elsa Faradila.
Sejumlah protokol kesehatan ketat ia siapkan, bahkan memilih tempat outdoor untuk pelaksanaan acaranya.
Ya aku anak pertama, terus apa calonku juga anak pertama.
Pasti kita pengen lah dipestain, ngundang semua temen yang kita kenal diundang tuh pasti pengen. Tapi karena kondisi kayak gini nggak bisa.
Jadi ya akhirnya memutuskan untuk ya udah live Instagram.
Aja. Awalnya tuh emang mama aku tuh pengennya indoor karena kebetulan lagi musim hujan kan bulan ber ini.
Tapi aku bilang kayak ini tuh lagi pandemi, aku nggak mau mengambil resiko dengan bikin acara mengumpulkan apa sekumpulan orang di dalam ruangan tertutup.
Jadi aku memutuskan untuk outdoor.
Jadi resepsi pernikahan.
Epidemiolog Tri Yunis Miko mengatakan, acara bisa dilakukan di ruang tertutup, namun baiknya membuka semua pintu jendela. Keputusannya Pak Presiden itu bertepatan dengan
Ataupun menyediakan kipas angin exhaust agar sirkulasi udara dapat berganti.
Gang itu atau jalan itu bisa banyak benar gitu kapasitasnya.
Jadi harusnya mengatakan maksimal kerumunan.
Atau undangan acara apa pun.
Mau pernikahan begitu, mau apa pun itu 100 orang maksimal.
Ya, satu lagi yang harus dilakukan, mengukur suhu.
Mencegah klaster di pernikahan tentu menjadi tanggung jawab bersama, baik penyelenggara maupun para tamu.
Pemerintah pun memiliki andil dengan melakukan sosialisasi, pengawasan, dan penindakan bagi yang melanggar.